Seperti misalnya keluarga pelaku penyerangan Gereja Santa Lidwina yang didatangi petugas sempat histeris.
Petugas yang memeriksa kamar pelaku tidak menemukan barang yang mencurigakan.
Hingga kini pelaku masih dalam keadaan kritis sehingga belum bisa diinterogasi.
Keluarga pelaku penyerangan gereja sempat histeris dan mengusir petugas yang datang menggeledah rumah mereka.
Rumah yang berada di Dusun Kerajaan, Kecamatan Pesanggaran, Banyuwangi, Jawa Timur sontak ramai dikunjungi warga.
Petugas akhirnya memeriksa kamar pelaku namun tidak menemukan apa-apa.
Polisi kemudian meminta keterangan orang tua serta adik pelaku.
Menurut keterangan orang tua, pelaku terakhir datang ke rumah pada bulan Maret hingga Lebaran 2017.
Yang didapat bahwa sementara ini dari keterangan orang tuanya bahwa yang bersangkutan terakhir ketemu setelah Lebaran Idul Fitri.
Dan cenderung tertutup.
Bahkan adiknya pun komunikasi pun tertutup terkait paham-paham yang diikuti kebetulan.
Jadi pada saat kita melakukan pemeriksaan tidak dapat ditemukan.
Namun tadi siang baru kalender saja, yang lain-lain.
Lima orang menjadi korban atas penyerangan yang terjadi pada Minggu pagi saat diadakan misa di Gereja Santa Lidwina Trihanggo, Sleman, Yogyakarta.
Korban di antaranya seorang pastor, tiga orang umat Katolik, dan seorang anggota polisi.
Hingga kini pelaku yang berstatus sebagai mahasiswa ini berada dalam kondisi kritis hingga belum bisa diinterogasi untuk menentukan motif perbuatannya.
Sementara itu, suasana di Rumah Sakit Bhayangkara Polda DIY ini terlihat berbeda dari biasanya.
Sejumlah aparat kepolisian bersenjata lengkap turun dari kendaraan lapis baja untuk berjaga-jaga.
Untuk ruang khusus perawatan pelaku penyerangan disterilkan.
Dari kalangan warga termasuk dari wartawan.
Sementara dua teman sekolah pelaku penyerangan mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara untuk memastikan data pelaku.
Atas kejadian ini masyarakat diminta tidak terpancing.
Warga juga diminta untuk tidak mengaitkan insiden ini dengan kasus-kasus serupa di tempat lain.